Perlu saya ingatkan sekali lagi, ini itu bukan kampanye. Saya di sini ingin membuka sang pisang.
Di Depok yang kedua, karena dulu sudah pernah di Margonda cuma tutup, makanya saya buka lagi di Sawangan kali ini.